Motor seusiaan SMA-an gitu. Oh iya benar Pak. Ini Om Dudung ya? Ah iya, saya Dudung. Oh iya, ini kuncinya Pak. Oh itu? Iya. Nuhun Pak. Iya. Ya. Sepertinya mah tidak terlalu parah ini motor teh.
Ngapain lagi sih tuh anak black cobra?
Kita jangan kepancing emosi sama mereka, ya.
Itu mau mereka.
Boy, sampai ketemu lu besok.
Lu bakal habis di tangan Bang Rey.
Mendingan kita masuk aja.
Ini bakalan jadi bisnis besar nih.
Nanti tiket pertandingannya pasti terjual habis.
Ini Nadia ke mana sih?
Lama banget belanjanya.
Saya kan mesti pergi lagi habis ini.
Itu kan Raya.
Kok bisa sama Nadia?
Itu kan mamanya Mondi.
Raya, kok kamu bisa sama Nadia?
Eh, kamu ketemu sama dia tadi?
Kamu kenapa sih?
Tadi kan aku ketemu sama Kak Nadia di jalan.
Aku lihat ada cewek yang jatuh.
Ternyata karena dia.
Udah gitu kita tolongin.
Katanya ditabrak ya, Kak?
Iya, ditabrak, Bu.
Sama geng motor.
Emang bener mereka tuh nakal banget.
Saya juga pernah waktu itu dicegat sama mereka.
Nauzubillah min zalik.
Jangan sampai ketemu sama mereka lagi.
Terus ini tabrak lari?
Ya, Bu, mereka langsung pergi aja.
Ya Allah, keterlaluan banget ya mereka.
Untung kamu gak apa-apa.
Makasih ya udah nolongin Nadia ya.
Masuk dulu yuk.
Nah, cakep Tante.
Sambil makan-makan, ayo.
Khusus buat Dado ada.
Oh, kita nggak berarti ya?
Kamu juga ada, sayang.
Ayo masuk, masuk semuanya. Ayo.
Di antara baju-baju yang ada di sini, kamu ada yang suka nggak?
Kalau kamu ada yang suka, kamu ambil aja.
Nah, tuh yang di situ tuh.
di rak situ tante desain khusus buat tante
Kita desain khusus buat anak muda loh.
Bagus-bagus sih, Tante.
Tante tuh ngedesainnya keren-keren ya.
Kalau si Raya sampai tahu kalau burung gadis tuh pacaran sama Abah.
Terus lihat dong, dari tadi mereka akrab banget.
Udah kayak ibu sama anak, sumpah.
Lihat deh.
Gimana Raya tahu ya kalau Ibu Rengganis itu ternyata pacarnya Abah?
Raya pasti.
Aku nggak lama di sini ya.
Aku mau sekalian pamit juga.
Soalnya aku mau nganterin undangan ke rumah Bu Dona, guru aku.
bener lagi seandainya dia mau nikah
Kita mau liatin Boy sama anak-anak cowok buat latihan.
Soalnya kan mereka tanding besok.
Tapi tante juga punya janji.
Tante juga sibuk.
Makanya aku sama anak-anak di sini gak lama.
Kita berangkatnya bareng aja sekarang.
Tapi pisah kendaraan.
Kirain tante mau nebeng naik motor.
Ide bagus tuh kapan-kapan nebeng tuh naik motor.
Jangan dong, Tante.
nanti aku yang dimariin sama mondi
Jangan dibilangin Mondi.
Yuk kita berangkat yuk.
Tadi saya udah panggil tukang urut ke sini.
Sebentar lagi dia datang.
Kamu tungguin aja ya.
Kamu urut dulu baru pulang.
Saya mau pergi dulu abis ini ya.
Kamu di sini gak apa-apa kan?
Gak apa-apa kok, Bu.
Kak Nadia cepet sembuh ya.
Buka, pulang dulu.
Kesehatan ya, semoga cepat sembuh. Get well soon. See you later. Udah, yuk, yuk.
Ya? Ah iya, saya Dudung. Oh iya, ini kuncinya, Pak. Oh itu? Iya. Nuhun, Pak. Iya.
Lah, kira.
Oh ya, si Neng Raya teh ngasih alamat.
Oh ya, saya datang.
Nanti saya datang lagi ke sini.
Saya mau ngembaliin motor ini dulu.
Oh, tidak apa-apa.
Nah, demi keselamatan harus pakai helm.
Taati peraturan lalu lintas.
Tunggu di sini.
Abang temennya Abah kan?
Iya, temennya Abah.
Loh, terus abang siapanya Raya?
Eh, maknya Neng tidak tahu.
Neng Raya teh anaknya Abah.
Kenapa pelangap-pelongo begitu?
Ya Allah, Bang.
Kalau saya kasih tahu juga abang bakalan melongo.
Lama ya.
Tidak pernah pelangap-pelongo.
Apalagi hokcai ah.
Neng Raya itu pacarnya Mondi kan?
Aa tahu nggak?
Mondi itu anaknya Bu Rengganis.
Bukan A, melongo kan?
Kumaha itu urusanna?
Terus Bu Rengganisnya ke mana?
Lagi pergi tadi sama Raya juga.
Kacau ini mah, kacau pisan.
Terus bagaimana tuh urusannya ini teh?